Pemerintah Kabupaten Brebes melalui Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan beralasan.
Alpha corona pada hewan tidak menular ke manusia.
Virus ini berbeda dengan corona asal Wuhan yang awalnya dari kelelawar ke manusia.
Virus corona pada binatang merupakan jenis alpha corona.
Sedangkan COVID-19 adalah jenis beta corona.
Virus ini ada pada hampir semua hewan, tetapi tidak menular dan membahayakan manusia.
Terkait soal kekhawatiran penularan alfa corona dari hewan ke manusia.
Pihak Pemkab berpesan agar para peternak dan pelapak hewan kurban tidak perlu cemas.
Dan khawatir akan bahaya virus alpha corona ini.
Peternak justru harus lebih fokus untuk menjaga kesehatan ternak-ternaknya.
Agar benar-benar siap potong saat kurban nanti.
Salah satu langkahnya dengan selalu lakukan pemeriksaan rutin secara berkala.
Melalui petugas di lapangan.
Dengan pemeriksaan rutin ini, kondisi kesehatan ternak kurban akan selalu terpantau.
Untuk hewan kurban.
Jangan khawatir kalau untuk Alpha Corona itu tidak ke manusia.
Jadi tidak ada penyakit virus corona dari hewan ke manusia.
Jadi jangan khawatir untuk teman-teman panitia kurban atau sohibul kurban.
Silahkan, yang penting kita lihat ternak itu sehat.
Secara umum, Dinas Peternakan telah melakukan langkah-langkah dalam menyambut Hari Raya Kurban.
Hal ini untuk memastikan agar daging kurban yang dikonsumsi benar-benar sehat dan tidak berbahaya.
Pemeriksaan sudah berjalan.
Petugas sudah mendatangi kandang-kandang untuk memantau ternak.
Nantinya dinas terkait juga akan memantau lapak-lapak pedagang ternak dan menyiapkan sertifikat sehat.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.